PDI Perjuangan menyatakan tetap ingin menggunakan nomor urut 3 pada pemilu 2024 mendatang.
Sekjen DPP PDIP Hasto Kristianto mengatakan efisiensi dan aspek ideologis serta historis.
Menjadi alasan dari PDI Perjuangan tetap ingin menggunakan nomor urut 3 pada pemilu 2024 mendatang.
Salah satunya yaitu salam metal atau merah total.
Salam kebangkitan PDIP pada masa Orde Baru yang dilambangkan dengan angka 3.
Untuk itu PDI Perjuangan akan melakukan pendekatan dengan partai politik lain.
Dalam gagasan pengusulan Perpu 1 tahun 2022 tentang pemilu.
Sekjen DPP PDIP menilai Perpu ini merupakan aturan yang adil.
Karena memberikan ruang demokrasi bagi partai untuk memilih ingin mengikuti undian.
Atau menggunakan nomor urut yang sudah ditetapkan pada pemilu sebelumnya.
Bagi parpol peserta pemilu 2024.
Jadi ada alasan efisiensi karena Ibu Mega dan
Seluruh jajaran DPP satu melihat.
Betapa banyak bendera-bendera partai yang juga ada nomor 3.
Kemudian atribut-atribut partai.
Sehingga dengan alasan efisiensi.
Sekiranya partai memiliki nomor urut yang sama.
Maka bendera-bendera dan atribut lainnya itu bisa dipergunakan pada saat pemilu.
Karena PDI Perjuangan ini partai yang juga sederhana, hemat.
Bendera-bendera partai itu selalu dirawat dengan baik.
Dan terlihat di dalam pemilu itu nampak nomor-nomor yang berbeda.
Tetapi juga ada alasan ideologis dan historis.
Kita lihat misalnya nomor 3, salam metal.
Itu kan salam yang berkumandang ketika kebangkitan PDI saat itu.
Dalam masa Orde Baru dikenal sebagai partai masa depan.
Salam metal.
Merah total itu dilambangkan dengan angka.